Baik, bergabung bersama kami Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan di Jakarta.
Pak Budi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Budi, saya ingin tahu apakah langkah ini memang sudah mengakomodir keinginan dari para driver ojek online?
Untuk menaikkan tarif atau ada tarif baru mengenai ojek online ini?
Ya, kalau saya bilang sebetulnya ini adalah tarif yang sesuai dengan keputusan Menteri 345.
Sudah kita rumuskan cukup lama dan kemudian pada pelaksanaannya kita secara bertahap.
Karena kita juga ingin melihat seberapa jauh respon dari masyarakat, respon dari pengemudi.
Termasuk juga adalah kepatuhan dari aplikator.
Jadi sebetulnya ini sudah cukup lama dan kemudian kita berlakukan pertama kali di 5 kota besar.
Kemudian kita lakukan satu kajian, evaluasi, dan juga assessment untuk melihat respon tadi.
Kemudian setelah itu kita berlakukan kembali di tahap 2.
Ada beberapa kota besar lagi. Dan ini tahap yang keempat yang terakhir.
Karena memang saya juga ditanyakan oleh pihak aplikator, kemudian oleh para pengemudi juga.
Kapan secara umum, secara nasional, tarif ojek online seperti di dalam keputusan Menteri
348 akan diberlakukan secara nasional.
Minggu yang lalu kita sudah rapat koordinasi dan komunikasi.
Dan kita juga mendapatkan kesepakatan baik aplikator maupun para pengemudi sudah mengokekan.
Dan kita beri waktu.
Dari mulai rapat minggu yang lalu, keputusannya untuk dua aplikator itu melakukan sosialisasi.
Baik kepada masyarakat maupun kepada pengemudi terutama untuk perubahan algoritma dalam aplikasi Gojek maupun Grab.
Dan artinya memang ini sudah sesuai dengan apa yang diharapkan ekspektasi dari para pengemudi.
Sesuai dengan ekspektasi juga dari aplikator.
Oke, tadi Masyarakat juga sebenarnya sudah kita sampaikan. Oke, baik. Tapi tadi Pak Budi mengatakan kalau ini sebenarnya sudah cukup lama perencanaan ini dilakukan.
Apa yang menjadi halangan atau apa yang menyulitkan untuk kemudian mempercepat tarif baru untuk ojek online ini?
Apakah di pihak aplikatornya atau di ojek online-nya?
Iya, sebetulnya bukan kita sulit atau kemudian sekarang jadi mempercepat, tidak.
Karena memang kita butuh waktu supaya wilayah pengawasan kita.
Kalau diberlakukan secara bertahap pada beberapa kota.
Artinya kalau tahap satu kita berlakukan sebagai
Proyek lima kota besar sudah berjalan, kita lakukan evaluasi berjalan berarti sudah sesuai komplek dengan regulasi.
Berikutnya kita maju lagi beberapa kota besar lagi, kemudian kita coba awasi lagi, sudah sesuai baru kita berjalan ke yang lain.
Jadi artinya memang waktu ini kita ciptakan, tahapan ini kita ciptakan untuk kita dari pihak pemerintah.
Untuk bisa mengawasi seberapa jauh tingkat kepatuhan dari para aplikator ini untuk menerapkan ketentuan.
Dan juga seberapa jauh.
Pasarnya dalam arti masyarakat respon terhadap tarif.
Pak Budi, dalam perumusan tarif baru ojek online ini,
Dari Kementerian Perhubungan mengundang dua aplikator, Grab dan Gojek.
Dan ini untuk apa namanya dari berdasarkan survei dari 5 kota besar.
Sementara kalau kita lihat di beberapa wilayah di Sumatera atau di Sulawesi atau di Nusa Tenggara Timur,
Ini ada aplikator lain yang juga ikut bersaing begitu Pak Budi.
Untuk menjalankan perusahaan ojek online.
Bagaimana kemudian koordinasi dengan para pesaing dari dua aplikator besar ini?
Iya, saya sudah mendengar dan sudah ketemu juga dengan beberapa aplikator baru yang baru masuk.
Ada Maxim, kemudian ada juga Bitkar, ada kemudian yang lain juga gitu.
Tapi kemarin saya komunikasi dengan Kementerian Komunikasi sebagai ujung tombak untuk pendaftaran aplikator.
Belum ada menerima pendaftaran, tapi ini saya tanyakan sekitar 1 atau 2 minggu yang lalu.
Jadi artinya mungkin belum berproses, tapi mereka sudah menerima kemitraan dari beberapa daerah terutama.
Jadi saya menghimbau bahwa kalau ada aplikator baru, silakan sesuai dengan ketentuan aturan itu mendaftarkan kepada Kementerian Komunikasi.
Dan kalau kemudian mereka sudah ada di lapangan, ikuti aturan, ikuti ketentuan sesuai dengan norma, baik dalam peraturan Menteri Nomor 2.
Maupun keputusan Menteri nomor 348 menyangkut masalah tarif.
Pak Budi, apakah sesuai dengan peraturan nantinya mungkin ada tahapan atau setiap berapa bulan sekali atau setiap berapa tahun sekali tarif ini akan berubah?
Kalau di dalam regulasi kita memang bahwa menyangkut masalah perubahan tarif karena sesuai dengan dinamika perekonomian di kita juga mungkin cepat berubah.
Jadi memang dalam makanya saya di dalam keputusan menteri itu.
Kita buat regulasinya dalam keputusan menteri, bukan dalam peraturan menteri supaya cepat perubahan.
Jadi kita minimal ada 3 bulan sekali kita akan melakukan evaluasi terhadap peraturan keputusan menteri ini.
Bisa kemudian nanti dalam evaluasi itu apakah nanti ada perubahan dalam arti mungkin diturunkan atau dinaikkan.
Tapi saya kira kalau kemarin saya lihat sampai dengan saat sekarang ini, baik dari persepsi para pengemudi.
Juga dari opini.

juga dari operasi
Masyarakat.
Karena sebetulnya untuk ojek online ini yang harus kita amati betul adalah yang di Jakarta, yang di Jabodetabek.
Karena memang perilaku transportasi masyarakat menggunakan sepeda motor di Jabodetabek ini kan Sudah seperti kebutuhan utama. sangat tinggi ya.
Kebutuhan primer pergerakan gitu. Kalau daerah-daerah kan beda.
Oke, baik, terima kasih Pak Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.